Ya, membaca dinamika politik seminggu terakhir, dinamika yang terjadi masih mengulas soal pengelolaan negara serta pro dan kontra cerita lama.
Tidak hanya itu, momentum Munajat 212 menciptakan hembusan baru perdebatan abstrak yang terperangkap dalam ruang tuding tanpa akhir.
Kami akan bahas peristiwa sepekan dan juga pengaruhnya atau apa pengaruhnya dalam politik elektoral Pilpres 2019 bersama dengan tiga narasumber saya pada malam hari ini yang sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia.
Ada Zuhairi Misrawi, juru bicara TKN Jokowi Ma'ruf, kemudian Ma'ruf Amin maksud kami.
Dan selamat malam sebelumnya, Assalamualaikum Gusmis.
Selamat datang di Studio 2 CNN Indonesia.
Kemudian juga juru bicara BPN Prabowo Sandi, Bang Andre Rosiade, yang kayaknya minggu ini tidak berada di dapilnya ya.
Lebih banyak berada di Jakarta ya?
Kemarin minggu lalu baru dari Jawa Tengah.
oh baru dari jawa tengah
Di Jawa tapi tidak main di Sumatera, tempat kandangnya Bang Andre sendiri.
Kemudian juga ada Bang Ihsan Lulemba, Direktur Eksekutif Institut Peradaban, yang mungkin pada malam hari ini bisa melihat bagaimana.
Akan menjadi pelerai.
Melihat bagaimana peradaban dari para pelaku politik satu pekan terakhir.
Saya mungkin ingin langsung melihat bagaimana tanggapan dari baik dari Gusmis, Bang Andre maupun juga Bang Isan terkait dengan kejadian dalam satu pekan terakhir.
Mungkin kita bisa tarik momen yang paling baru ini terjadi adalah Munajat 212.
Kita bisa lihat dulu cuplikan dari acara Munajat 212 kemarin, terutama terkait dengan insiden tindakan persekusi yang atau dugaan tindakan persekusi yang dialamatkan kepada beberapa jurnalis pada malam kemarin.
Iya.
Bang Andre mungkin sudah mendengar ya kabarnya ya kalau misalnya terjadi sebuah insiden dugaan tindak persekusi terhadap beberapa jurnalis, termasuk terutama jurnalis yang ada di bendera Transmedia, Detik TV maupun juga CNN Indonesia TV.
Saya baru baca itu.
Ada yang mengirimkan ke saya bahwa.
Ada kejadian hal seperti ini.
Tentu ini mengagetkan ya.
Karena memang acara kemarin kalau kita lihat.
Di televisi dan kita baca.
Di berbagai media mainstream.
Acaranya sukses luar biasa ya.
Wacananya juga dibentuk ini adalah merupakan tensi.
Acara dengan tensi yang damai sebenarnya.
Iya, makanya agak mengagetkan tiba-tiba.
Sore saya membaca ini terus terang.
Saya kaget ternyata ada.
Kejadian. Mungkin ya tadi kan.
Mungkin sudah ada penjelasan dari Ustadz Yusuf Martak.
Lalu Bang Novel.
Juga sudah menjelaskan.
Be honest, Pak Yusuf Partak ternyata.
Belum mengetahui kronologis dari kejadian.
Iya, saya juga belum tahu, baru baca dan tadi.
Pas di ruangan VIP juga.
Menonton sedikit memang mengagetkan.
Karena acara itu benar-benar tensinya juga.
Tenang, tidak ada.
Rame ya, diksi-diksinya juga.
Biasa-biasa saja memang.
Sejuk lah untuk berdoa, bermunajat.
Kepada Allah Subhanahu wa taala.
Tiba-tiba terjadi kejadian ini tentu.
Terus terang saya.
Partai Gerindra tentu kaget ya.
Kita menyayangkan terjadi.
Kepada teman teman media.
Tapi mungkin saja tadi.
Saya baca sempat juga ada miss ya.
Bahwa dianggap ini.
Bukan dari media gitu lah.
Tapi alhamdulillah kan sudah bisa.
Diselesaikan, harapan kami.
Tentu ini menjadi pelajarannya.
Untuk lebih berhati-hati, jangan sampai.
Mencap seseorang atau.
Menstigma teman-teman media sehingga.
Akhirnya teman-teman itu dibully atau.
Dipersekusi, harapannya seperti itu.
Oke, tapi Bang Andre, intimidasi terhadap
Wartawan yang meliput acara-acara terutama.
Atau kemudian dihadiri secara
Masif gitu oleh massa.
Dari 212 tersebut ini bukan kali pertama.
Terjadi. Apakah dari Gerindra
Sendiri atau Bang Andre atau
BPN Prabowo Sandi pernah membuat komunikasi.
Ke depannya seperti apa? Ini kan.
Tentu saja diatur oleh.
Undang-Undang Pers dan juga KUH Pidana.
Saya rasa ini kan bagian.
Kecil mungkin ini juga.
Mereka mungkin bagian.
Dari apa namanya.
Mereka coba mengamankan suasana.
Mungkin riuh ya. Jadi mungkin ada.
Terkesan intimidasi dan persekusi.
Tapi yang jelas.
Institusi yang berbeda dengan Partai Gerindra ya.
Partai Gerindra tidak punya.
Hubungan dengan teman teman.
Dua ratus dua belas meskipun kita.
dua ratus dua belas ini adalah pendukung
Pak Prabowo. Yang kedua.
Juga BPN juga secara institusi.
Juga tidak mempunyai hubungan dengan.
Teman-teman 212 meskipun ada.
orang orang yang aktif di dua ratus dua belas
Juga menjadi anggota BPN.
Tapi intinya adalah.
Ini tentu harus menjadi pelajaran bagi kita semua.
Ke depan harus.
Lebih baik lagi, baik panitia.
Maupun pihak keamanan dalam menjaga.
Melihat-lihat betul, jangan sampai.
Wartawannya beneran wartawan dianggap.
Wartawan Bodrek atau pencopet. Ini penting juga.
Jangan sampai kita terlalu.
Cepat mengambil keputusan.
Tabayun dulu kalau istilahnya.
Gusmis nanti sebagai ustadz.
Kan kiai gitu. Kita harus.
Tabayun dulu ya. Ta'aruf.
Jadi tabayun kepada teman-teman itu.
Dan cross check dulu apakah betul.
Jangan sampai mengambil tindakan yang akhirnya.
Berujung kan acara ini baik.
Tujuannya baik, tapi di ujungnya.
Jadi perdebatan bahkan.
Ustadz Yusuf Martak saja.
Mengetahui kejadian ini karena memang.
Saya juga baru tahu menjelang sore ini gitu loh.
Setelah baca detik.com juga.
Oke, kalau Gus Wis memandangnya seperti apa?
Acara Munajat 212 secara keseluruhan.
Kemudian juga tindakan.
Persekusi atau intimidasi terhadap wartawan.
Yang meliput dari.
Kacamata TKN sendiri gimana?
Ya, pertama kacamata yang positif.
Ya, tentang munajat.
Bahwa memang dalam.
Suasana politik dengan tensi politik yang
Sangat tinggi, munajat.
Atau berdoa atau dalam.
Jadi apa pun doa-doa.
Untuk kedamaian, untuk kebaikan.
Bangsa ini kita harus dukung.
Secara diskursus itu.
Sangat lekat dengan politik.
Insiden yang terjadi kemarin itu memang.
Terjadi di internal terkait.
Dengan politik pilpres.
Mutakhir gitu. Nah, ini.
Tadi Andri mengatakan.
Tidak ada kaitannya dengan Pak Prabowo.
Ini tentu saja.
Pada akhirnya akan menggerus.
Sebut citra baik dari 212.
Karena selama ini orang menganggap bahwa.
212 adalah gerakan moral.
Sikap-sikap yang ditunjukkan.
Kemarin tentu saja akan mendowngrade.
Masyarakat atau umat terhadap 212.
Salah satu pilar penting.
Dalam demokrasi kita harus.
Karena dengan wartawan.
Publik bisa tahu informasi.
Tentu yang terakhir harapannya memang.
Yang di Republik ini.
Terutama apalagi gerakan 212.
Yang di dalamnya mengusung.
Tentu memang harus menghargai.
Melaporkan ke Dewan Pers.
Atau ke pihak yang berwajib.
Supaya tidak terulang lagi.
Kalau misalnya Bang Ican melihat sinyal politik seperti apa sih?
Yang diberikan oleh Munajat 212.
Dan kira-kira kalau misalnya tadi.
Gusmis mengatakan kalau ada warna politik di
Bisa memberikan warna.
Ke pesta politik ini ke arah yang berbeda.
Dari rencana-rencana lain sebelumnya.
Tapi jawaban Bang Ican kita tahan dulu.
Kita akan berikan di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Terima kasih Anda masih di layar Pemilu Terpercaya. Tadi saya sempat ke Bang Ican yang memberikan sedikit teaser terkait dengan bagaimana pandangan dari Bang Ican melihat adakah sinyal politik yang ditimbulkan dengan pelaksanaan.
Ini besar atau kecil, tapi kira-kira.
Ini kan ada dua kutub.
Persepsi yang ada di.
Dan seluruh.
Organ yang terlibat kan tentu.
Kita tahu bahwa nuansanya walaupun.
Tidak ada hubungan struktural dengan.
Atau Gerindra, tetapi hubungan.
Atau hubungan komunikasi.
Politik kita kan terasa gitu.
Di wartawan kan berlaku.
Hukum bahwa fakta adalah fakta dan dia.
Akan datang ke mana pun itu. Jadi saya kira.
Itu hukum besi.
Tapi memang persepsi umum.
Juga terbentuk bahwa.
Gerakan 212 atau kita kaitkan.
Secara tidak struktural pun.
Persepsi umum mengatakan bahwa.
Media mainstream tidak.
Friendly kepada mereka.
Katakanlah pada 212 yang.
Besar kemarin kan tidak.
Tidak diliput secara ini. Jadi ini kan.
Persepsi besar yang muncul di.
Di masyarakat di kedua belah pihak.
Tidak ada yang.
Politik itu kan bermain dalam sebuah.
Nuansa yang besar. Nah.
Perlu diteliti lebih jelas.
Apa yang terjadi dengan.
Memanfaatkan gambar gambar yang sudah kita punya.
Tentu lebih baik.
Katakanlah pertama, apakah itu melibatkan.
Atau ada perintah yang.
Yang jelas oleh.
Wartawan A, B, C jangan.
Saya tidak yakin.
Apakah wartawan-wartawan ini salah?
Saya juga hampir tidak yakin lagi kan mereka meliput.
Nah, barangkali yang perlu dilihat.
Di off air tadi kita mendengarkan bahwa.
Ada satu kejadian yang sebelumnya ada di situ, yaitu.
Ada copet kalau tidak salah.
Penggumpalan massa kan memang melibatkan.
Tidak hanya orang yang baik-baik.
Orang yang mau mencuri kesempatan juga.
Perlu diperhatikan dan itu layak.
Di mana-mana, di terminal, di.
Apalagi sebesar itu. Nah.
Bagaimana dibentuk saja tim.
Pencari fakta misalnya untuk melihat.
Dan itu melibatkan.
Terus pihak medianya sendiri.
Atau ada melibatkan dewan pers.
Organisasi profesi.
Mungkin kalau pihak berwajib belum masuk juga lebih baik.
Jadi kita selesaikan, jangan langsung lompat ke hukum.
Hukum itu kan jalan terakhir.
Kita berunding, kita bermusyawarah, kita cari tahu.
Kita dudukkan masalahnya dengan lebih proporsional.
Kan dengan keterbatasan informasi kan kita hanya bisa menduga.
Katakanlah tadi apalagi ada trigger.
Misalnya ada kejadian, ada copet atau.
Suasana chaotic kan kita tahu.
Dalam suasana yang terburu buru saja.
Satu person atau satu individu itu sulit memakai akal sehat yang banyak.
Tetapi kalau kerumunan lebih sial lagi.
Itu lebih sulit sehingga.
Saya sih lebih menyarankan agar.
Para pihak yang terkait.
Sama-sama membentuk tim bersama, itu lebih indah.
Lebih indah dalam harmoni sosial.
Dan saling menghormatikan.
dua ratus dua belas atau gerakan masyarakat apapun
Hanya bisa punya implikasi strategis.
Kalau ada dukungan media.
Media pun juga akan meliputkan setiap kegiatan.
di mana kita berada
Yang baik. Nah.
Kalau kedua belah pihak ini berunding.
Saya kira polisinya juga merasa terbantu.
Nggak usah dulu lari ke polisi.
Ini duduk dulu komponen komponennya.
Kalau dikumpulkan banyak bahan, banyak kamera, banyak angle.
Kan bisa kelihatan tuh.
Apa yang sebenarnya terjadi sebagai pemicunya.
Coba lihat di gambar itu, Mbak Fani.
Itu banyak masyarakat.
Jamaah yang tidak mengetahui.
Kejadian ini kelihatannya.
Jadi hanya terlihat hanya kumpulan orang.
Berkumpul jamaah lain.
tidak mengetahui kejadian ini
Ternyata.
Dan masuk akal.
Yang lain, panitia yang lain.
Lalu juga penyelenggara.
Bahkan sekaliber Ustadz Yusuf Martak pun.
Tidak tahu kejadian ini.
Karena kelihatannya memang ini.
Kejadian semacam apa ya?
Lingkaran kecil ya kalau kita lihat.
Tapi intinya memang.
Ini harus dievaluasi ya.
Dari bentuk pengamanan.
Ini harus dievaluasi bahwa jangan.
Sampai begitu gampang.
Untuk berprasangka buruk.
Akhirnya terjadi persekusi dan bully.
Persekusi dan bully terhadap media itu.
Sudah pasti salah.
Tapi jangan sampai mengeneralisir.
Acara Munajat 212.
Yang sudah sukses.
Menjadi ajang persekusi.

ada persekusi terhadap media tersebut
Dua, kalau kita lihat di acara.
Acara sebelumnya kan juga.
Ada persekusi terhadap media yang dianggap.
Bertentangan dengan pilihan politik 212.
Jadi memang ini setuju sekali.
Kalau bisa ini yang terakhir lah.
Bahwa media punya hak yang sama.
Untuk meliput kegiatan publik.
Supaya publik tahu apa isinya gitu.
Jadi jangan sampai kemudian.
Ini menjadi satu dinamika.
Yang tidak menciptakan suasana kondusif.
Dalam demokrasi kita.
Tapi kalau misalnya tadi seperti perkataan Gusmis.
Terkait dengan apakah memang Munajat 212.
Ini juga digawangi.
Atau ada yang mengendarai gitu.
Secara kepentingan politik.
Napak tilas lebih lanjut.
Terkait dengan pernyataan baik dari Selamat Ma'arif.
Maupun juga pernyataan Ketua Umum.
Pan Zulkifli Hasan.
Di acara Munajat 212 semalam?
Partai Amanat Nasional itu.
Juga membela ulama.
Membela umat dan.
Berbasis masa Islam.
Sehingga kita menginginkan.
Waktu yang tinggal.
Yang dekat ini.
Untuk komitmen bersama.
Kondusivitas bangsa dan negara.
April nanti pemilu yang damai.
Dengan satu keinginan bersama.
Untuk saling menguatkan.
Partai Islam dan partai berbasis Muslim.
Itu yang terpenting bahwa kita ingin pemilu damai.
Dengan sebuah target kita menguatkan.
Partai Islam dan partai berbasis Islam.
Di parlemen nanti.
Ini yang insya Allah akan kita.
Dalam rangka menjunjung pemilu yang damai, yang aman.
Yang menentukan arah Indonesia.
Adalah bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh rakyat Indonesia.
Betul apa?
Betul apa betul?
Oleh karena itu pemilu bukanlah pesta satu hari.
Pemilu akan menentukan masa depan kita.
DKI pada waktu itu alhamdulillah kita punya gubernur.
Menang, gubernurnya 212, betul?
Coba kalau waktu itu yang menang yang itu.
Kita boleh nggak di sini kumpul?
Persatuan nomor satu.
Ya, Gusmis menanggapi
Pernyataan dari Zulkifli Hasan.
Pak Zulkifli Hasan di acara Munajat 212.
Yang tadinya katanya rencananya tidak ada.
Sebuah kepentingan politik gitu.
khususnya dalam pilpres dua ribu sembilan belas
Tapi ternyata ada ajakan untuk memilih.
Salah satu paslon tertentu.
Seperti apa Gusmis tanggapannya?
Ya, tanggapan kami memang ya pada akhirnya.
Harus diakui 212 adalah gerakan politik.
Karena tadi pidatonya Pak Zulkifli sudah sangat eksplisit.
Dan kami berterima kasih.
Setiap kali ada event 212.
Survei di Jawa Timur tinggi sekali.
Karena orang Jawa Timur sangat tidak suka dengan.
Event-event agama yang dijadikan kendaraan.
Sebagai alat politik.
Tetapi memang di Jakarta.
Menguntungkan atau di sekitarnya Banten.
Atau di sekitarnya Jawa Barat gitu.
Jadi ini secara elektoral kalau dengan tema kita.
Memang ada plus minus.
Tetapi sekali lagi saya kira memang.
Apa tidak ada cara lain yang lebih elegan?
Untuk menjadikan demokrasi kita lebih substansial.
Dengan beradu argumen program-program apa.
Misalnya soal 1,5 juta hektare yang tanah.
Yang apa Pak Prabowo yang tersebar itu bagaimana diklarifikasikan.
Tentang bagaimana konsep Pak Prabowo soal reformasi agraria gitu.
Kan masih banyak isu-isu tentang masalah infrastruktur.
Menteri juga udah bisa mikir-mikir nih Jadi menurut saya.
Jadi menurut saya memang ya sudahilah gitu.
Biarkan agama itu menjadi jalan menuju kerukunan.
Menuju kedamaian, menuju kebersamaan.
Jangan gunakan agama sebagai alat untuk memecah belah kita.
Sebagai bangsa, lebih-lebih sebagai umat.
Karena bagaimanapun sangat tidak elok lah menurut saya gitu.
Bagi saya munajat, saya setuju sekali.
Tapi kalau munajat kemudian di dalamnya digunakan sebagai kendaraan politik.
Menurut saya, ya saya kira kalau Gerindra mungkin dia bisa lolos ke parlemen ya.
Dia partai yang mendapatkan keuntungan dari kotel efek gitu kan.
Tapi kalau PAN gitu kan apa sebenarnya dia berbicara seperti itu.
Ya kalau yang hadir di sana itu lebih ke Gerindra sebenarnya gitu.
Jadi kalau Pak Zulkifli Hasan, dengan segala hormat saya kepada beliau sebagai ketua MPR gitu.
Apa yang bisa diharapkan secara elektoral sebenarnya dari acara seperti itu gitu.
Jadi sekali lagi saya setuju dengan pendapat beberapa tokoh.
Termasuk Hidayat Nur Wahid belakangan mengatakan jangan gunakan agama sebagai kendaraan politik.
Saya tidak tahu apakah beliau itu hadir di situ.
Iya, kalau beliau hadir di situ saya kira pidatonya itu harus disampaikan di situ.
Karena beliau mengatakan jangan jadikan agama sebagai kendaraan politik.
Baik, kalau Bang Andre sendiri menanggapi gimana? Ini cara yang kurang elegan kalau kata Gusmis barusan.
Saya rasa kan acara munajat tadi kan jelas untuk berdoa ya pada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan saya rasa umat dan ulama apa namanya tidak memilih Pak Jokowi itu kan pasti ada yang salah dalam kebijakan Pak Jokowi.
Presiden itu tugasnya mengayomi masyarakat Indonesia.
Tapi munculnya pernyataan dari, oke.
Ini rakyat Indonesia.
Jadi kalau ada rakyat, kelompok rakyat yang tidak mendukung Pak Jokowi sebagai presiden Republik.
Dan tidak ingin memilih Pak Jokowi, berarti ada ketidakadilan yang dirasakan oleh umat Islam.
Yang kedua, bicara soal pernyataan Bang Zul.
Saya rasa dia tidak mengajak orang memilih Pak Prabowo, itu kan masyarakat.
Yang lebih parah tuh Iwayan Koster bilang.
Jangan lupa coblos Pak Jokowi. Lalu camat-camat di Makassar itu, saya camat ada pakai baju dinas.
Bahkan bupati, wali kota se-Jawa Tengah dan di mana-mana di seluruh Indonesia.
Pak Zulhas nggak apa-apa di acara.
Mendeklarasikan Pak. Sudah, sebentar.
Kalau ngeritik juga.
Ya, sebentar, sebelum selesai.
Jadi mendeklarasikan Pak Jokowi di mana-mana, bahkan ada yang berbaju dinas, bahkan ya kalau kita mau objektif, gubernur-gubernur yang dilantik oleh Pak Jokowi di istana.
Masih pakai baju putih-putih.
Dengan topi dan lengkap.
Ditanya wartawan, langsung deklarasi mendukung Pak Jokowi di istana.
Habis dilantik ini kan.
Dan itu mereka aman-aman saja.
Tapi kalau ada kepala desa di Mojokerto ditangkap.
Ustadz Slamet Ma'arif ikut tablik akbar.
Dan langsung tersangka.
Tapi kalau Iwayan Koster nih.
Apakah kita lihat nih tersangka atau enggak nanti camat-camat di Makassar.
Bupati Kuningan tuh, Anda saya laknat kalau nggak dukung Jokowi.
Lalu di kampung saya itu Bupati Pesisir Selatan itu pakai tanda pangkat, deklarasi dukung Pak Jokowi.
Ini supaya rakyat tahu ada ketidakadilan.
Oke, ada komparasi.
Nah, jadi bicara Bang Zul, Bang Zul tidak secara eksplisit menyatakan itu dan itu tidak dalam acara kenegaraan, acara pemerintahan.
Di mana orang-orang pendukung Pak Jokowi banyak menggunakan acara-acara pemerintah. Bahkan.
Menristek Dikti jelas-jelas jangan lupa coblos nomor 1.
Oke, Bang Andri. Kalau Bang Ican sendiri melihatnya seperti apa?
Ya, ini memang satu, kita lihat ke hulunya dulu. Maaf.
Selalu dari hulu ya, lebih baik.
Karena ya harus. Kalau enggak kita nggak ketemu akarnya.
Pertama, memang undang-undang kita itu dibikin undang-undang pemilu, pilpres itu untuk berhadapan.
Jadi settingnya memang berhadapan.
jadi berhadapan itu memang langsung terbelah kayak katakanlah amerika walaupun mereka bukan dengan perang
Jadi berhadapan itu memang langsung terbelah kayak katakanlah Amerika walaupun mereka.
Bukan dengan peraturan yang ketat.
Nah, kedua, tensi dengan 9 bulan masa kampanye itu juga hulu.
2 bulan kek, 3 bulan kek gitu ya.
Timingnya berarti Bang Andre yang menjadi catatan? Durasi.
Durasi itu terlalu panjang.
Jadi kayak para sekondan, para penasihat politik.
Jadi memang Mbak Fani yang disampaikan Mbak Ican, saya ini caleg DPR RI.
Kami ini juga merasakan.
Ini kampanye terlalu lama.

Gitu loh. Nah, Bang Ican melihatnya ideal nggak kalau Jadi gini.
Ini curcol dulu sebelum Bang Ican masuk nih.
Saya ingin bikin dulu koridornya itu supaya kita sampai pada titik begini.
Ini kan up and down ini apa emosi publik.
Kan dua-dua akan bekerja dengan peralatan yang dia punya.
Sebagai petahana dia punya fasilitas untuk menggunakan yang tadi diprotes oleh Anda.

Penantang, dia juga punya peralatan.
Masyarakat, karena dia bukan pemerintah, untuk mengelola dengan isu yang dia punya.
Apa yang dia punya? Yaitu kegiatan masyarakat.
Bahwa itu namanya munajat, apakah itu ceramah filsafat atau apa saja.
Itu kan semua upaya atau sumber daya politik yang mereka hanya bisa pakai itu.
Dan di pihak lain tentu hukum yang akan mencari tahu salah apa benar yang dilakukan oleh petahana atau salah atau benar yang dilakukan oleh penantang.
Hukum adalah mahkamah yang untuk menilainya.
Kita punya Bawaslu, kita punya undang-undang, kita punya kejaksaan, kepolisian, bahkan bisa dibawa ke ranah pidana.
Nah, yang saya mau katakan bahwa dengan tensi seperti ini memang diperlukan otoritas yang bisa otoritatif.
Karena ada otoritas yang tidak otoritatif.
Maksudnya otoritatif itu kan dibuktikan dengan melaksanakan seluruh tupoksinya.
Agar orang merasa.
Dalam melaksanakan Kayak sekarang gini, tadi kan saya usulkan jalan masyarakat.
Jalan masyarakat itu apa?
Wartawan, pimpinan medianya, dewan pers dan apa namanya panitia munajat itu berunding untuk menyelesaikan dengan cara-cara politik.
Diplomasi, politik itu kan diplomasi.
Diplomasi itu berunding.
Cari tahu tadi dikatakan apa namanya tabayun dan segala macam itu kan kosakata saja.
Tapi yang mau dilakukan mencari jalan keluar.
Kita duduk dulu, taruh masalah.
Tapi kalau ada otoritas bagus sekali langsung.
Kena solusinya yang dibutuhkan begitu, Bang Ican.
Dan ini kan tensi, tensi itu ya harus dikelola.
Politik dengan masyarakat yang sebanyak kita, seplural kita, pasti lebih rumit daripada pemilu di Malaysia.
Oke, Bang Ican, bicara mengenai masalah otoritatif, saya harus punya otoritas untuk memotong durasi dari segmen.
Kan kita takluk.
Harus juga takluk.
Segera kembali, tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
bicara tajuk headline
Kalau misalnya bicara yang menjadi tajuk headline dari media dalam satu pekan terakhir bukan hanya Munajat 212.
Tetapi juga hal-hal yang timbul.
Akibat atau pasca debat kedua pasangan calon presiden yang terjadi Minggu malam kemarin.
Mungkin kita bisa lihat napak tilas sedikit momen apa saja yang terjadi.
Saya ini, udah hukum saya ini.
dia cerang pribadi
Video yang diberikan oleh para panelis.
Dia nyerang pribadi. Oke.
Kita udah banyak.
yang dibakar karena tiba katanya kalau mas
Itu. Seakan-akan.
Kepemilikan Pak Prabowo katanya itu. Padahal itu kan HGU. Itu kan bukan SHM, membedakan antara hak milik.
Dengan hak guna usaha saja Pak Jokowi ini kan tidak bisa. Tapi framingnya itu, kan acara kemarin itu.
Ratusan juta yang nonton. Bahkan di kampung-kampung sana juga nonton, di kampung saya di Sidikalang.
Sana di kedai-kedai sana, mereka kan percaya Pak Prabowo itu punya 220 ribu hektar tanah.
Di Kalimantan, 120 ribu di Aceh, kan begitu dia. Jadi kami menganggap itu serangan pribadi, kan begitu.
Itu makanya kami maju ke depan bertanya kepada KPU. Ini udah kalian jelaskan apa belum? Tidak boleh.
Menyerang pribadi. Apa yang salah dalam hal ini? Kan beliau yang menyampaikan di awal bahwa sesuai.
Undang-Undang 45 pasal 33. Bumi, kekayaan dan segala hal dipergunakan sebaik-baiknya untuk rakyat.
Nah, tadi juga menyampaikan mengenai kritikan bahwa mengenai redistribusi lahan. Terus apa yang salah loh?
Anda mau menyampaikan redistribusi lahan, tetapi Anda juga mempunyai lahan.
Yang demikian luas yang saya sebut tadi izin usaha itu. Pak JK juga mengatakan Prabowo kuasai lahan.
Di Kaltim sesuai undang-undang mana yang salah? Terus kenapa harus direspon juga dengan berlebihan?
Kalau kita lihat tadi, ini sebenarnya terus langsung disajikan penutupnya, kan bagus sekali.
Disampaikan oleh Pak Prabowo secara elegan. Ya Gusmis, ada dua argumen yang berbeda yang terjadi di
Di tempat yang sama saat ini kita duduk. Kalau Bang Jansen bilang itu adalah salah satu serangan yang terbukti serangan.
Pribadi terhadap capres nomor urut 02, tapi kalau misalnya Bang Eriko bilang ini adalah tindakan yang berlebihan, terutama dari
BPN Prabowo Sandi. Kemudian juga terkait dengan isu lahan terutama ini merupakan isu yang diangkat.
Lebih dulu oleh capres yang Anda usung. Seperti apa, Gusmis? Ya, sebenarnya kan kalau kata Pak Jokowi.
Tidak ada masalah. Artinya publik harus tahu bahwa Pak Prabowo mempunyai HGU atau apa.
Tani gitu ya. Publik ya harus tahu itu aja gitu loh. Ya, bahwa ketika Pak Prabowo berbicara.
Bahwa tanah ini dikuasai oleh 1% konglomerat gitu kan. Seolah-olah dia tokoh yang
Sangat populis begitu kan, dengan retorika yang luar biasa itu. Tetapi faktanya bahwa Pak Prabowo menikmati.
Begitu banyak lahan ya untuk bisnis dia gitu. Jadi sebenarnya dalam poin itu saya ingin mengatakan ya.
Publik boleh tahu dan menilai pada akhirnya apakah Pak Prabowo itu konsisten dengan pidato, dengan yang.
Dia sampaikan dengan visinya berbeda dengan Pak Jokowi yang selama dia memimpin tidak memberikan.
Tanah lahan itu kepada pengusaha, justru dia memberikan sertifikat gratis kepada warga yang.
Jumlahnya sangat besar, sekitar 9 juta itu, artinya politik keberpihakan terhadap rakyat miskin itu.
Sebenarnya ada pada posisi 01 atau 02 dan publik bisa menilai gitu. Jadi apa yang kita lihat, tetapi.
Saya juga bilang pada akhirnya memang kalau KPK mau gitu kan, karena sudah viral di masyarakat soal seberapa banyak lahan yang dikuasai begitu kan.
Kita harus bisa bertanya lanjutan selain publik tahu kalau kita bagaimana proses itu didapat.
Gitu kan. Walaupun JK mengatakan yang satu perusahaan tahun 2004 ketika dia menjadi.
Tapi kan ada lahan-lahan yang lain mungkin pada sejak pada zaman Pak Harto. Tapi pada akhirnya.
adalah pada akhirnya aside mengatakan ya specs kalau ninewheel adalah musim sering penting fokus itu

Tujuan Pak Jokowi menyebutkan itu ingin mendowngrade Pak Prabowo, membangun narasi.
Terbukti ada serangan pribadi. Menyudutkan Pak Prabowo. Padahal kita TKN dan BPN sudah sepakat bersama KPU sebelum.
Debat jangan menyerang ranah pribadi. Apalagi di debat pertama Jokowi sudah melakukan fitnah.
Hoax juga kepada Pak Prabowo, bilang Pak Prabowo menandatangani berkas pencalekan narapidana.
Korupsi, ternyata enggak, bohong Pak Jokowi. Lalu Pak Jokowi menuduh Partai Gerindra partai yang
Paling banyak narapidana koruptornya di debat pertama. Ternyata bohong juga Pak Jokowi gitu.
Nah, di debat kedua coba menyerang. Tapi alhamdulillah ya, Allah memang sayang kepada
Pak Prabowo ya, sebenarnya terungkap. Ini memang fakta. Ternyata tanah yang di Kalimantan Timur itu.
Pak Prabowo membeli dari lelang di BPPN. Pak Prabowo bayar 150 juta dolar cash kepada.
Prabowo kenapa beli? Karena tidak ingin lelang itu diambil dan dimenangkan oleh asing, itu satu.
Termasuk yang di Aceh. Di Aceh juga melalui lelang BPPN. Jadi tanah-tanah yang dikuasai dan dimiliki.
Oleh perusahaan dalam tanda kutip perusahaan Pak Prabowo itu didapatkan melalui lelang BPPN pasca.
Beliau pensiun tidak ada hubungan zaman Orde Baru. Itu kedua. Yang kedua adalah kita menyaksikan bahwa pertanyaan.
Gus. Pak Jokowi tidak pernah memberikan apa lahan-lahan.
Orang semua rakyat tahu, masa lupa reklamasi di Jakarta. Mungkin hanya 300 atau 500.
Hektar, tapi harganya jauh lebih besar daripada ratusan ribu hektar tanah di Kalimantan dan di
Sumatera, namanya reklamasi yang ada di zaman Pak Jokowi dan Ahok. Jangan lupa kita itu reklamasi.
Oke, Bang Itu HGU-nya sudah keluar, HGU ya kalau nggak salah. Ya. Ya, apalah nama tanahnya, itu keluar kapan?
Presiden Jokowi Widodo, gubernurnya namanya Ahok yang didukung oleh PDI Perjuangan. Tidak dimiliki oleh Pak Jokowi. Beda dengan
Tanah yang dimiliki Pak Jadi itu yang berbeda. Tapi tidak pernah mengeluarkan. Bang Andre dan Gusmis. Jadi itu dibeli. Pak Jokowi Pak Prabowo mengeluarkan.
Uang. Sebanyak Prabowo. Jadi bahkan kesaksian kepala dinas lingkungan, kepala dinas lingkungan hidup, ya. Jadi jangan membolak-balikan ini soal capres yang punya lahan begitu banyak. Nah, bolak-balik ini nih yang harus dibahas oleh Bang Ican ya, di sini ya, Bang. Ini kepala dinas lingkungan hidup.
Dinas Lingkungan dan Kehutanan Aceh menyatakan Pak Prabowo itu pahlawan. Oke, Bang Andre, saya harus potong dulu.
Saya mau minta tanggapan dari Bang Ican ini. Kalau
Misalnya entah Bang Ican menanggapinya seperti apa, perang fakta atau perang.
Argumen atau bola-bola friksi yang muncul pada saat jelang Pilpres 2019 ini apakah menimbulkan
Efek tertentu? Saya sepanjang karir profesional kan saya ini wartawan, pemandu bincang-bincang.
Talk show host. Jadi maksud saya bagus saja. Sayangnya memang perang fakta itu post. Jadi after the party. Tapi Gitu. Maksud saya gini.
Sebaiknya Pak Prabowo dan timnya juga menyiapkan amunisi yang sama. Misalnya karena masalah tanah itu katakanlah.
Di trigger itu dibuka semua saja. Bagaimana itu terjadi? Zaman kapan? Kan di trace bisa itu. Terus.
Orang-orangnya dibentangkan saja di publik. Kan itu tidak hanya buat kepentingan pilpres dan pileg.
Itu kepentingan bangsa ini kan daripada setiap saat di media muncul ini menguasai segini, ini sebagian kecil.
Menurut saya itu baik. Dalam pengertian baik itu.
Orang-orang itu banyak di kubu Pak Jokowi sekarang.
Tim sukses Pak Jokowi.
Buat saya sebagai anggota masyarakat.
Siapa saja itu penting, buka saja.
Dan sehingga dua-duanya.
Dalam tensi yang katakanlah.
Sama-sama mau disembunyikan, buka saja itu.
Kedua, soal tensi tadi.
Kalau kita lihat apa yang terjadi di debat itu kan.
Dengan penonton yang besar sekali.
Kan tensinya juga tinggi.
Kan terlihat kerumunan yang seperti tegang.
Apa bedanya dengan kerumunan yang terjadi tadi?
Yang tadi kita bahas, tensi kan itu.
Jadi ini kan elit super elit nih.
Yang hadir kemarin.
Kan dilihat televisi.
Dilihat oleh masyarakat gitu dengan mudah.
Nah, tensi ini harus dimulai dari para elit.
Kejadian di Munajat.
Ada menteri undangan kok marah-marah.
yang di munajat dua ratus dua belas
Saya bukan bilang itu peristiwa yang tidak perlu di.
Tapi itulah tensi yang harus dikelola masing-masing.
Kita ini sedang belajar demokrasi.
Baru berapa tahun?
Marilah kita sadar sama-sama kita sedang belajar.
Belajarnya bukan hanya Gusmis, bukan hanya Bung Andre.
Marilah harus dimulai dari siapa?
Ini pendek saja. Proses pembelajaran ini.
Yang terjadi selama Pilpres atau jelang Pilpres 2019 ini.
Apakah cukup efektif untuk menarik
Atensi dari para calon pemilih.
Terutama yang masih undecided voters.
Bung Andre dan Gusmis dan seluruh teman-temannya.
Jika ini tidak dijadikan momentum.
Harga kita terlalu mahal.
Biaya yang mereka keluarkan pribadi, dikeluarkan partai, dikeluarkan masyarakat.
Untuk menuju ke tanggal 17 April.
Sebagai pemilu pertama kali serentak.
Ini kan sebuah laboratorium besar.
Jangan sampai kita selesai keluar laboratorium.
Kita tidak dapat apa-apa.
Dan terutama tidak dapat apa-apa.
Bukan hanya mereka berdua, kita berdoa tentu.
Saudara-saudara saya ini masuk parlemen.
Amin. Tapi kita sebagai bangsa tidak dapat pelajaran.
Apakah kita perlu evaluasi?
Apakah perlu kita bikin pemilu?
Jadi serentaknya itu.
Pemilu pusat sama pemilu daerah.
Terus ada pemilu setelah.
Nah, dengan demikian.
Percobaan ini tidak salah.
Tapi keluar dari laboratorium besar ini.
Jangan lupa kita negara besar dengan demokrasi.
Cina negara besar tidak demokrasi.
Marilah kita menggunakan ini sebagai sarana belajar semua kita.
Apalagi elit tentu.
Agar dari sini.
Kita bisa datang dengan sistem yang barangkali lebih baik.
Bukan hanya per pemilu.
Tapi 5 pemilu ke depan.
Sistem kita pada malam hari ini sayangnya tidak bisa sepanjang yang kita rencanakan ya.
Baik Bang Andre, Bang Ican maupun juga Gusmis.
Karena kita harus menyudahi dialog ini.
Taat hukum itu penting bagi demokrasi.
Sebagai presenter talk show juga ya, Bang Ican.
Kita harus sudahi dulu dialog kita pada malam hari ini.
Tapi tetaplah bersama kami di layar pemilu.
Terpercaya kami masih akan kembali sesaat lagi.